Anton Medan atau Ramdan Effendi meninggal dunia pada Senin petang.
Anton Medan meninggal di kediamannya di Pondok Pesantren At-Taibin, Kelurahan Pondok Rajeg, Bogor, Jawa Barat.
Sebelumnya, Anton Medan yang dikenal sebagai mantan mafia kondang di Jakarta.
Pada zaman Orba ini meninggal akibat penyakit diabetes akut di usia 64 tahun yang dideritanya sejak 3 bulan lalu.
Di akhir hayatnya, Anton Medan kerap disibukkan dengan kegiatan tauziah di seluruh lapas.
Untuk menebar nilai kebaikan serta mengajak para napi meninggalkan dunia hitam.
Selain dikenal sebagai pendakwah, almarhum juga mendirikan Persatuan Islam Tionghoa Indonesia atau PITI.
Masjid, dan Pondok Pesantren Mandiri tahun 2012 silam.
Sejak 3 bulan inilah beliau sakit karena beliau juga ada diabetes ya.
Diabetes ya cukup tinggi lah.
Jadi terakhir-terakhir itu memang kakinya semua lemes, jadi nggak kuat jalan sendiri, harus dituntun.
Usai disolatkan, jenazah Anton Medan langsung dimakamkan di halaman belakang pondok pesantrennya.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.